Dari Surabaya ke Semarang, kemudian dari Semarang ke Jakarta.
Jadi saat ini dari Semarang menuju Jakarta.
Orang, untuk sepeda motor ada 160.
Sepeda motornya adalah 174.
Jadi tadi saya sudah beberapa dengan stakeholder dari kemarin.
Ketemu sama penumpang, jadi dari.
Mereka mengaku nyaman, aman selama mengikuti mudik gratis yang diselenggarakan.
Angkatan Laut mungkin tetap mempertahankan adanya.

Melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.
Kompas TV, independen, terpercaya.